Jangan senyum dulu. Itu buat 2 hari, bukan sehari.
Mau ke mana lu?
Harusnya Tati yang nanya.
Hari ini abang mau ngajak Tati jalan-jalan ke mana?
Abang hari ini gak ada rencana ke mana-mana.
Ada yang cuma mau ngojek. Kenapa lu nanya begitu ke abang?
Jadi jelek. Lu kan jarang cakep.
Mak, ojak ojek dulu, Mak.
Ngojek yang bener.
Cari duit yang banyak.
Iya, Mak. Assalamualaikum.
Kamu duluan. Emangnya kenapa, Pak? Nggak kenapa-kenapa, pokoknya kamu duluan. Bapak balap.
Olo olo, kamu tuh jangan ngeremehin bapak ya. Ya udah, kalau bapak maunya begitu mah berangkat.
Bapak, gimana rencana kita mau buka restoran Padang?
Nanti sore ya, Bapak kasih jawabannya. Kenapa enggak sekarang aja sih, Pak? Bu, membuka restoran Padang.
Itu sebuah keputusan besar. Bapak jadi harus menimbang-nimbang dulu, Bu. Masih perlu waktu.
Siapa itu, Pak? Mahasiswa Bapak yang mau asistensi tugas akhirnya di kampus. Mahasiswa apa mahasiswa?
Lu kalau mau dibonceng anak lu.
Kenapa lu bawa sepeda?
Ji, tadi teh saya dari rumah.
Saya bawa sepeda.
Saya terus jatuh.
Lu jatuh dari sepeda?
Kayak anak kecil aja lo.
Naik sepeda pakai jatuh.
Bapak berangkat dulu ya, Bu.
Bunga juga, Bu.
Kenapa senyum kamu begitu?
Mau minta uang jajan.
Bapak punya uang kecil enggak?
Abang nggak punya uang kecil.
Dilihat dulu, Pak.
Baru bilang indah ada.
Tuh kan nggak ada.
Cuma 10.000 buat ongkos Bapak.
Jangan senyum dulu.
Itu buat 2 hari.
Nanti kalau mau pergi pergi.
HP-nya cas dulu sampai penuh.
Biar nggak kayak kemarin lagi.
Kamu teh kemarin sore.
Sudah ngomong sama bapak begitu.
Tadi malam sebelum tidur juga.
Kuping bapak teh sampai.
Ah, bapak juga suka kayak gitu.
Kalau ngasih tahu entis teh.
Sampai kuping Tis pegel.
Lu dendam ya sama bapak lu?
Enggak, Pak Haji.
Saya mau cuma ngingetin aja.
Nanti kembaliannya kasih bapak saya aja.
Lu mau ke mana?
Entis pergi dulu, Pak.
Ai Ai masih marah sama Bun Bun.
Gara-gara kemarin Bun Bun belum masak.
Belum maafin Bun Bun.
Ayah itu lagi mikirin sesuatu.
Ai masih kerja setengah bulan lagi.
Kita nggak ada uang.
Jatuh tempo berapa hari lagi?
Kalau mau diperpanjang.
Bun Bun gak bisa bantu.
Uang dari Bu Nurma.
Cuma cukup buat makan.
Bun Bun juga kan sebenarnya bukan kerja.
Masak rendang setengah hari juga beres.
Iya, kalau udah mana duitnya? Olo.
Pak Odi kakinya kenapa?
Jatuh di sepeda.
Kayak anak kecil aja pakai jatuh dari sepeda.
Gue juga tadi ngomong begitu.
Ayah itu lagi mikir mau pindah kontrakan deket kantor aja.
Kalau perlu, Ae jalan kaki.
Aye rela kok kalau jalan kaki sekilo 2 kilo mah.
Kalau mau pindah kontrakan, kita kan lagi nggak punya uang, Ai.
Mau ngontrak pakai apa?
Makanya dari tadi ayah itu dia mikirin itu.
Pak, Bunga minta uang kecil dong.
Uang kecil apa lagi, Bunga?
Kan tadi ibu udah kasih uang kamu 50.000.
Ini uang pas.
Tapi kan ini buat ongkos Bapak.
uang kecil apa
uang kecil apa
Pak.
uang kecil apa
uang kecil apa
uang kecil apa
Ayo pamit dulu ya.
Sambil jalan ke kantor.
Ai pikirin gimana caranya punya uang buat pindah kontrakan.
Gue heran sama bini gue hari ini.
Ada apa dengan Potati?
Pagi-pagi udah dandan cakep bener.
Pas gue tanya lo mau ke mana?
Ada malah nanya balik.
Abang hari ini ada rencana mau ngajak Tati ke mana gitu?
Kok doang lu berdua?
Ya lu jangan marah sama gue dong.
Gue kan belum pengalaman jadi suami.
Tapi istri saya nggak pernah gitu, Jak.